Ya, dan kita ke informasi selanjutnya, memasuki libur Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah Kota Surabaya melakukan pantauan intensif terhadap harga pangan di pasaran.
Tak hanya itu, Pemkot juga menyelenggarakan operasi pasar di sejumlah titik.
Sebagai upaya stabilisasi harga di pasaran sesuai dengan Perwali Nomor 67 Tahun 2016.
Seperti Jumat pagi di halaman Kelurahan Asemrowo, Surabaya.
Sejumlah bahan pangan seperti beras, minyak, gula, telur, dan ayam.
Dijual dengan harga di bawah harga eceran tertinggi (HET) dan harga pasaran.
Ayam misalnya dilepas dengan harga Rp31.000 dari HET Rp34.000 dan Rp36.000 harga pasaran.
Menyusul beras premium dilepas dengan harga Rp10.350 per kilogram.
Dari HET Rp13.800 dan Rp12.000 harga di pasaran.
Dari HET Rp12.500 dan Rp11.000 harga pasaran.
Dari HET Rp23.000 dan Rp25.000 harga pasaran.
Dan terakhir, minyak dilepas dengan harga Rp11.000 dari Rp13.000 dari harga pasaran.
Operasi pasar ini dilaksanakan bergilir di 33 titik dari 31 kecamatan yang ada di Surabaya.
Mulai akhir November kemarin hingga 20 Desember 2018.
Pasar murah mesti terbantu, tapi kayaknya kurang-kurang kayak hari ini ya.
Kurang tersosialisasi lebih luas.
Biasanya kalau gini itu sudah antri.
Kalau diinformasikan jauh-jauh hari mungkin ini juga tidak ada.
Biasanya ini kan sama beras, sama gula, sama telur.
Ini yang beras, gula, telur, minyak ini belum datang.
Jadi warga belum ada yang tahu biasa.
Biasanya kan datang ada truknya, baru itu berbondong-bondong baru antri, biasanya gitu.
Dalam sekali operasi pasar ini, pemerintah Kota Surabaya menyediakan 500 kg beras,
Kg gula, 60 liter minyak, 50 kg telur, dan 50 potong ayam kemasan 1 kg.
Kebijakan pemerintah Kota Surabaya mengadakan operasi pasar memang tidak diadakan di dalam pasar.
Karena memang ingin menyentuh supaya warga kota Surabaya yang membeli langsung.
Maka kita adakan operasi pasar itu di halaman-halaman kelurahan dan kecamatan.
Sehingga kami koordinasikan dengan kecamatan atau kelurahan untuk mendatangkan warganya langsung mengena ke warga kota.
Bahan pangan ini didapatkan Dinas Perdagangan Pemkot Surabaya langsung dari distributor seperti ayam dan telur.
Sementara beras, gula, dan minyak dipasok dari toko kelontong.